Menjelang kirap kereta pengantin pada Minggu pagi 11 Desember esok,
Ekor kuda yang akan menarik 12 kereta dikarantina di Mapolresta Solo.
Selain itu, kusir atau pengemudi kereta yang akan membawa kedua mempelai Kaesang dan Erina.
Sudah tiba di Solo, Jawa Tengah, serta ikut menginap di Mapolresta Solo.
Menurut kusir yang akan mengangkut Kaesang dan Erina yang juga anggota Polri.
Aibtu Warsito, Babin Kamtibmas Polsek Kesugihan, Polresta Cilacap.
Untuk menjaga agar kondisi tetap prima, kuda perlu diistirahatkan.
Serta diberi pakan tambahan dan vitamin.
Hari. Ya. Apa yang disiapkan untuk kuda, untuk jenengan sendiri? Ya.
Jadi kuda juga kita kasih vitamin, kita kasih mineral.
Pola makannya pun kita rubah dengan hari-hari.
Biasa kalau nggak dipakai untuk acara-acara event besar.
Khusus atau cocok.
Itu nanti kuda yang akan kita pakai.
Nanti kuda jenis KPI, itu kawin silang ataupun keturunan antara kuda lokal Indonesia dengan kuda import.
Karena bangga wong karena saya kok ditunjuk sebagai kusir di pernikahan orang nomor satu di Indonesia.
Warsito mengaku bangga ikut serta dalam rangkaian acara ngunduh mantu putra Presiden Joko Widodo.
Pertama kali dihubungi panitia untuk menjadi kusir, ia tidak menyangka.
Namun Warsito menyebut
Akan menjalankan tugasnya dengan maksimal.
Kirap kereta pengantin Kaisang dan Erina direncanakan dilakukan besok pagi.
Dimulai dari Loji Gandrung menuju Puro Mangkunegaran yang berjarak sekitar 1,7 km.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.